Memangnya Neng Sapira mau belajar masak apa?
Yang pasti pertama masak nasi.
Terus yang kedua masak lauknya?
Sayur apa? Sayur macem macem.
Terus kalau mau bikin sayur bening ada macem macemnya juga.
Ada sayur bening bayam, ada sayur bening sawi putih, sayur bening.
Telepon Agus. Saya mau bicara.
Ada yang mau bicara.
Di rumahnya baru bisa duduk.
Kalau waktu diturunin dari mobil bak dia nggak jatuh.
Harusnya dia sekarang udah bisa jalan lagi.
Dia masih mau balas dendam ke Remon sama anak buahnya.
Saya sama Pendi waktu itu pingsan.
Ada yang bawa saya ke.
UGD.
Tahu siapa.
Mungkin warga sekitar situ.
Atau orang-orang yang lewat.
Tadi aku nggak bilang dulu sama Kang Cecep.
Mau ketemu sama Teh Serena.
Dia marah nggak?
Tadi kita udah ngomong sampai mana ya?
Tadi udah saya bayar pakai aplikasi ya.
Kalian.
Gak kenal sama yang ngejar kalian.
Mereka yang ngeroyok orang-orang yang Bang Edi kirim.
Yang saya tahu cuma satu orang.
Itu juga cuma tahu orangnya.
Gak tahu namanya.
Yang dulu ngebantu orang-orang di pasar.
Dia itu hulek.
Tapi badannya nggak hijau.
Gimana kabar orang-orang kamu yang seharusnya mengamankan orang-orang saya?
Sekarang orang-orang yang mengeroyok mereka
Mengejar-ngejar anak buah saya.
Masalahnya belum selesai.
Yaudah, kalian balik lagi aja ke sini.
Kerja lagi di terminal.
Lagi mikirin kamu.
Mungkin semacam kecanduan.
Ada urusan apa?
Disuruh sama saudaranya.
Saya sebetulnya pemalu.
Lebih tepatnya minder kalau harus kenalan sama cewek.
Apalagi cewek yang kemasannya mewah kayak kamu.
Mudahan masalah di tempat kalian kerja cepat selesai.
Saya udah daftarin Kicimpring Family ke Go Barefoot.
Kamu sudah ganti nomor HP?
Jangan kasih tahu sama.
Siapa nama orang yang selama ini kamu suruh nyari personil?
Dan nonaktifkan dia.
Dari urusan dengan kita.
Tadi saya coba hubungin Bubun lagi.
Tapi belum bisa.
HP-nya masih mati.
Jangan-jangan ada apa-apa sama Bubun.
Biar kamu aman dan gampang dicari.
Diem di rumah.
Kita nggak tahu saudara Bubun yang mana.
Sekarang kita cuma bisa berharap info dari Didu.
Yang sudah kita paksa berpihak pada kita.
Beliau adalah komandan.
Dan saya adalah wakil komandan.
Kalian akan bekerja di bawah komando dari komandan.
Dan wakil komandan secara langsung.
Hari ini nggak kerja?
Kok gak sibuk?
Lagi nggak ada mobil yang datang atau pergi dari parkiran.
Oh, memangnya Neng Sapira mau nikah kapan?
Katanya paling cepat nanti kalau udah lulus kuliah.
Serius Neng mau belajar masak?
Agus sama Yayat udah nerima karyawan yang saya bawa semua.
Tadi Yayat bilang ke semua karyawan baru.
Kalian akan bekerja di bawah komando dari komandan.
Dan wakil komandan secara langsung.
Kalian sudah paham cara kerjanya?
sekarang kalian coba
Sekarang kalian coba.
Saya.
Pulang dulu.
Menjawab salam itu hukumnya wajib.
Emak salamnya ke dalam, kenapa yang jawab yang di luar?
Yang di dalam gak ada yang jawab.
Mak dari mana?
Kalau saya nemenin emak.
Ceu Edo ditungguin sama Neng, katanya mau minta diajarin masak.
Saya udah tanya aja sendiri langsung.
Saya aja saking gak percaya sampai kaget.
Dia anak buah saya.
Memangnya Neng Sapira mau belajar masak apa?
Yang pasti pertama masak nasi.
Terus yang kedua masak lauknya?
Sayur apa? Sayur macem macem.
Ada sayur bening, sayur sop, sayur asem, sayur lodeh.
Kalau mau bikin sayur bening ada macem-macemnya juga.
Ada sayur bening bayam, ada sayur bening sawi putih, sayur bening oyong.
Sayur. Sayur itu ada macam-macam, ada.
Ada sayur bening sayur putih, ada sayur bening oyong, pokoknya banyak.
Nah, kamu sukanya sayur apa?
Semua sayur yang tadi kamu sebutin, aku suka.
Berarti aku harus belajar semua.
Kayaknya Neng harus belajar masak semua.
Tugas seperti tadi.
Menagih uang keamanan.
Kalian akan dibagi dua kelompok.
Utar dengan Oyon.
Kemudian Udan dengan Jimmy.
Wilayahnya akan dibagi dua.
Sebut saja wilayah timur dan wilayah barat.
Nanti akan saya perinci.
Di wilayah timur jalan apa aja?
Dan di wilayah barat, jalan apa aja?
Yang ngajak kalian itu Didu.
Tapi kalian harus tahu.
Didu itu bukan siapa-siapa.
Kalau dia minta apa-apa, nyuruh apa-apa, cuekin aja.